Misteri hilangnya 7 jenazah pasien COVID-19.
Dari dalam makam di TPU Bilalang, Parepare, Sulawesi Selatan.
Akhirnya menemui titik terang.
Aparat memastikan jenazah hilang karena dicuri.
Dari 20 saksi yang diperiksa,
Enam orang telah ditetapkan sebagai tersangka.
Para tersangka yang terdiri atas dua perempuan dan empat laki-laki.
Yang menjadi tukang gali kubur ini.
Memiliki hubungan kekerabatan.
Dengan salah satu dari 7 jenazah yang dicuri.
Sejumlah alat bukti seperti skop, tali, dan cangkul.
Yang digunakan untuk menggali.
Serta plastik pembungkus jenazah pasien COVID-19.
Disita dari para tersangka.
Ditetapkan sebagai tersangka sebanyak 6 orang.
Ada pun tiga jasad lain.
Sampai saat ini masih dalam tahap pencarian oleh penyidik Polres Parepare.
Dimungkinkan keberadaannya di luar.
Karena berdasarkan data yang kita terima.
Ketiga jasad yang belum ditemukan ini.
Merupakan warga Kabupaten Sindang.
Kasus hilangnya jasad pasien COVID-19 ini.
Baru diketahui pada Kamis pekan lalu.
Saat salah satu anggota keluarga.
Datang untuk bersiarah.
Jika terbukti bersalah,
Para tersangka akan dijerat dengan
Pasal 179 KUHP.
Dan pasal 93 Undang-Undang Nomor 6.
Dengan ancaman hukuman maksimal.
1 tahun 4 bulan penjara.